Ratusan tenaga kesehatan menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Mereka mendesak pemerintah untuk memprioritaskan mereka yang telah mengabdi belasan tahun menjadi ASN ketimbang lulusan baru atau fresh graduate.
Dengan menggunakan kostum serba putih dan membawa berbagai macam spanduk tuntutan.
Para tenaga kesehatan dari berbagai wilayah di Indonesia ini menyampaikan aspirasinya.
Para tenaga kesehatan honorer yang telah mengabdi belasan hingga puluhan tahun ini mendesak pemerintah.
Memprioritaskan mereka menjadi ASN ketimbang lulusan baru atau fresh graduate.
Ketua Forum Komunikasi Honorer Nakes menyebut ada sekitar 1 juta tenaga kesehatan honorer yang mengabdi di fasilitas pelayanan kesehatan.
Namun hingga kini tidak kunjung diangkat menjadi ASN.
Mereka mengancam akan menggelar aksi unjuk rasa lebih besar apabila tuntutan.
Mereka tidak kunjung dipenuhi. Yang kita dorong adalah bagaimana nanti yang diprioritaskan itu adalah teman-teman yang sudah mengabdi.